Lagi si Kinar kan?
Ah, nggak relax banget yang begini-begini nih.
Bentar lagi. Tok, tok, tok. Kok ada yang over gue ya?
Ayo kasih lagi dong.
Udah stop mainnya. Ngebul deh lu tau gak? Main di lapangan sono. Di parkiran Senayan.
Udah, kasihan Babe.
Bukan masalah gue aja.
Dagangan gue juga kena debu kotor, tau gak lo?
Kalau main lu siram dulu, Ki.
Biar gak berdebu, gak apa-apa.
Be, kita mah libur panjang, Be.
Kalau lu sih emang demen lo libur panjang.
Tadi Babe dikasih ginian nih brosur.
Buat tempel di warung.
Buat dikasih-kasihin ke orang.
Gak tahu apaan isinya. Babe juga belum baca.
Kompetisi futsal nih.
Ikutan yuk, ikutan yuk.
Kalau Babe bilang,
Mendingan lu ikut deh.
Ini kegiatan positif.
Iya be, positif banget.
Daripada lu main motor mulu.
Ujung-ujungnya ketemu Black Cobra lagi.
Iya be, ntar kita daftar.
Tapi latihan jangan di sini loh.
Nyusahin gue pada ah.
Eh, Dok, mendingan lu siramin dulu.
Si Non teh udah pulang.
Tadi teh Surti.
Surti teh ceritain.
Masalah nyomud itu loh, Non.
Ya Surti bilang aja.
Kalau si nyomud teh sebenarnya.
Gak cinta sama tuan gitu, Non.
Cuma mau hartanya tuan.
Ih, si tuan teh malah nggak percaya.
Katanya itu bukan urusan kamu.
Itu urusan saya, Surti.
Kamu teh gak boleh ikut campur.
Yah, papi sih emang kayak gitu, Bi.
Reva udah gak kaget lagi.
Kalau Reva ngeliat.
Kayaknya cinta mati banget, Bi, sama Adriana.
Padahal kan bibi.
Tau kan Adriana kayak gimana orangnya.
Tapi itulah dibuta-butakan.
Non nggak tahu ya.
Waktu itu kan si nyomud teh pernah berduaan.
Sama si Den Boy waktu di.
Benci sama Bu Adriana ya?
Itu sih wajar, Non Reva.
Ya, waktu itu kan Om.
Pernah kan di hire sama Mama Adriana.
Buat ngejagain aku supaya gak deket deket sama Boy.
Pantesan dulu Om.
Merasa ada hal yang aneh aja.
Aneh gimana maksudnya?
Bu Adriana itu.
Kok Om Bagas bisa mikir kayak gitu sih?
Jadi waktu saya disuruh.
Bu Adriana untuk jagain Non Repa.
Tidak mendekati Non Reva.
Dan waktu saya pukul.
Buat Adriana sama Reina.
Itu hal yang aneh kan?
Mau permisi ke belakang aja ya.
Gak enak.
Kalau Adriana itu suka sama Boy.
Adriana sama Boy itu pernah ada cerita kali ya.
Waktu sama-sama bikin iklan dulu.
Kalau itu cuma urusan iklan aja.
Gue harus percaya sama Boy.
Kasih Kinar ya?
Gue jadi gak enak kan sama si Boy.
Yang gue takut dia nggak percaya.
Aku telepon Boy aja kali ya.
Nggak relax banget yang begini-begini nih.
Kamu udah gak apa-apa kan?
Kalau gitu masuk dulu yuk.
Enggak deh.
Aku mau beli obat dulu ke apotek.
Tadi aku mau beli obat keluar ya. Oke?
Ya maaf, gara-gara aku jadi ngerepotin.
Udah aku pergi ya.
Ya udah, hati-hati.
Ngebut-ngebut, nih motor bukan kuda.
Kayaknya Kinar baik-baik aja deh.
Jadi gue gak perlu lagi buat ngasih kabar ke Boy.
Banyak amat pakaian kotor gue.
Ini kiriman duit dari bokap nyokap gue belum hadir-hadir juga nih.
Oh my God.
Lu siapa beraninya ngatur gue?
Lu turutin aja apa yang gue bilang.
Atau jangan sampai gue yang ngabisin lo.
Gue akan telepon Dado, terus minta tolong datang ke rumah gue.
Lu bisa jegat Dado di arah menuju ke rumah gue, Lex.
Nggak seharusnya lu mancing emosi gue.
Kok lo di sini sih?
Lo kan harusnya istirahat di rumah, Will.
Biar cepet sembuh.
Gue di rumah suntuk. Ayo, boy.
makanya gua kesini
Banyak.

Gue nelpon lo karena gue mau ingetin lo.
Besok lo harus pantau keberadaan si Ian.
Dan kasih tahu ke gue.
Gue masih inget kok.
Kalau enggak, lu tahu resikonya apa.
Bukan cuma lu doang yang gue gebukin.